Tante melampiaskan amarah tante sama kamu.
Padahal kamu kan gak salah apa-apa.
Ya nggak apa-apa, Tante.
Lagi pula kan nggak ada juga.
Yang gak akan marah kalau anaknya disakitin.
Kamu itu anak yang baik.
Maaf ya kalau tante marah-marah.
Jangan diambil hati.
Udah, Tante tenang aja.
Daripada saya ambil hati.
Waktu tante marahin saya.
Maaf Tante berisik.
Beneran kamu suka?
Nanti sekalian aja dibawa pulang ya.
Beneran boleh dibungkus?
Eh sayang, kamu udah pulang.
Ini juga ibu masakannya baru aja siap.
Tante, makasih ya udah ngajak saya makan malam di sini.
Sama-sama, tapi maaf ya, masakannya sederhana.
Enggak, Tante, ini mah bukan sederhana.
Buat saya masakan tante tuh spesial.
Biasa gitu, Bu, semua makanan sepanjang jalan.
Dekat sekolah tuh, Bu, dipuji-puji juga sama botol kecap.
Diemin aja.
Gue makasih banget lo udah pengertian banget sama gue.
Lu udah tahu banget sama gue.
Tapi ini beda.
Ini spesial buat gue.
Ini aja, Bu.
Makan cepetan.
Sekarang kita makan ya.
Nanti makanannya keburu dingin.
Ayo, biar makasih.
hape gue emang enak banget ya
Tadi semuanya udah gue masukin ke tas lo.
Sabar, mau ngapain sih?
Kalau gue tuh belum ninggalin komentar jelek di videonya Michelle.
Setelah semua kejadian.
Harus tetap berjalan.
Lo tau gak sih?
Dengan gue jadi hatersnya Michelle.
Aku tuh bisa bebas ngelampiasin kemarahan gue sama dia.
Bel, gue tuh udah gak sabar banget ya liat Michelle.
Dibully sama netizennya se-Indonesia.
Ya udah deh.
Ya udah gue ikut-ikut aja.
Ya.
isturahatah kan dimengerti choo
Aduh, Farel ke mana sih nggak diangkat-angkat?
Ah, aduh, ya ampun, kafe udah tutup kayak gini coba.
Farel, ke mana sih dia? Lama banget gak datang-datang.
Mana aja sih lo? Akhirnya ya, yang ditunggu-tunggu udah dateng.
Farel, lo tuh dari mana aja sih? Gue pikir nih ya, ini motor tuh udah lo bawa pulang tau nggak?
HP lo gak aktif. Kafe juga udah tutup, gue nungguin lo tuh lama banget.
Sorry ya, Pak. Habisnya bengkel tambal ban pada tutup.
Jadi ya gue nyari-nyari muter-muter dulu, cari yang masih buka.
Ternyata Farel dari tadi dorong motor buat nyariin tambal ban.
Terus gue yang cuma nunggu malah ngomel-ngomel.
Kasian banget Farel.
Eh, kok malah bengong? Ini motornya mau disimpan di mana?
Bentar ya, gue puterin dulu.
Makasih ya, lo udah mau gue repotin. Lo pasti capek kan nyari bengkel, muter-muter, dorong-dorong motor lagi.
Enggak kok, gue gak capek.
Kalau buat lo, naik gunung lewati lembah juga gue semangat, gue kuat.
Sekali lagi saya mau minta maaf ya sama tante dan juga sama Michelle.
Yang udah buat sakit hatinya Michelle dan pastinya hatinya Tante.
Saya mengerti juga kok, Tante, atas perubahan sikap Tante ke saya.
Tapi kalau boleh, tante bisa bersikap sama saya.
Kayak dulu lagi, Tante.
Karena jujur, tante itu sering kali ngingetin saya sama almarhum mama saya.
Eh, Pak, lo tumben-tumbenan pakai angkot.
Biasanya pakai ojol.
Jadinya gue gak bisa pesen ojol.
Harusnya yang nanya itu gue.
Rel, arah rumah kita itu beda banget loh.
Yang ada lo bolak balik kan?
Ya nggak apa-apa sih.
Gue harus mastiin kalau lo sampai rumah dengan selamat.
Padahal Farel pasti capek.
Sekarang masih bela-belain nganter gue.
Tante melampiaskan amarah tante sama kamu.
Kamu kan gak salah apa-apa.
Ya nggak apa-apa, Tante.
Lagi pula kan gak ada juga seorang ibu.
Yang gak akan marah kalau anaknya disakitin.
Kamu itu anak yang baik.
Maaf ya kalau tante marah-marah.
Jangan diambil hati.
Tante tenang aja.
Daripada saya ambil hati.
Waktu tante marahin saya.
Enak banget soalnya. Nih. Enak banget.
Beneran kamu suka?
Nanti sekalian aja dibawa pulang ya.
Beneran boleh dibungkus?